Terima kasih Anda masih bersama kami di Redaksi Pagi.
Pemirsa, truk sampah milik Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Garut.
Menabrak kerumunan pengendara yang terjebak kemacetan.
Sejumlah pemotor terjungkal pasca dihantam truk yang melaju liar.
Dan selain merusak kendaraan roda 4 dan juga 2,
Sejumlah pengendara motor terluka.
Sejumlah pengendara yang terjebak macet di Bundaran Garut, Jawa Barat.
Tidak mengira akan ditabrak truk milik Dinas Lingkungan Hidup pada Minggu malam.
Peristiwa yang direkam warga ini kemudian tersebar di dunia maya pada 3 Mei silam.
Dalam video terlihat truk melaju ke tengah kerumunan kendaraan yang terjebak kemacetan.
Sebagian pemotor berhasil menghindari tabrakan, namun lainnya tidak beruntung.
Belakangan diketahui kejadian disebabkan sopir.
Truk menjadi korban penganiayaan preman karena menolak memberikan uang.
Preman kemudian melempar pengemudi truk dengan batu.
Mengakibatkan korban tidak sadarkan diri sehingga menabrak sejumlah pengendara.
Tidak membutuhkan waktu lama, polisi langsung mengamankan preman pelaku penganiayaan.
Atau dengan istilah memalak kepada sopir salah satu truk milik Dinas Lingkungan Hidup itu.
Dengan besaran uang 2.000 sampai 5.000 rupiah. Namun demikian.
Akibat kejadian ini, sejumlah pengendara mengalami luka-luka.
Sementara preman pelaku pemerasan dijerat pasal 351 ayat 1 KUHP.
Dengan ancaman hukuman 2 tahun 6 bulan penjara. Nah, semalam itu udah dapat berapa kamu malam? Deden Rahadian.